Menteri Sosial mengatakan komitmen pemerintah untuk menghapus diskriminasi.
Dan memerangi stigma bagi penyandang disabilitas terus dilakukan.
Bahkan pemerintah memberikan bantuan berupa pelatihan kewirausahaan bagi penyandang disabilitas.
Agar mampu mandiri dan berdikari.
Itulah kenapa kemudian saya khawatir mereka juga patah gitu ya mental kita.
Karena itu kenapa kemudian saya maksakan, saya mengajarkan mereka untuk entrepreneur gitu.
Ini adalah untuk cara untuk memerangi itu. Itu.
Tentunya tidak semudah itu karena butuh peralatan khusus.
Nah, itu tugasnya pemerintah.
Dan kami sudah lakukan meskipun belum sempurna.
Ketua Umum Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia Norman Yulian berharap.
Sektor ketenagakerjaan swasta memberi ruang penyandang disabilitas.
Untuk dapat pula berkarir dan memperoleh pekerjaan.
Norman juga menekankan bahwa stigma terhadap penyandang disabilitas.
Perlu dihapuskan dalam dunia kerja.
Nah, itu harapan kami, mewujudkan Indonesia yang inklusif itu adalah.
Untuk semua sektor.
Termasuk di ketenagakerjaan.
Harapan kita pihak swasta bisa menerima tenaga kerja disabilitas.
Dan tidak memberikan ruang-ruang yang membatasi mereka.
Untuk bisa berkarir dalam pekerjaannya.
Dan stigma itu menurut saya tidak benar bahwa disabilitas itu tidak bisa bekerja.
Banyak sekali teman-teman kita yang mampu, bahkan mereka bisa melebihi.
Kemampuan dari teman-teman yang pada umumnya.
Yang digelar di Makassar, Sulawesi Selatan tanggal 10 hingga 12 Oktober 2022.
Merupakan salah satu rangkaian KTT ASEAN di bawah keketuaan Indonesia.
Forum ini mengidentifikasi tantangan di ASEAN.
Dalam memperkuat pembangunan inklusif disabilitas.
Raff Raff Kahfi Dwi Ari Prastianto, Makassar.